Menko Polkam Mahfud MD sebelumnya mengetahui laporan harta kekayaan Rafael Alun Trisambodo.
Yang dicurigai PPATK tahun 2012 tidak ditindaklanjuti oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mahfud baru mengetahui saat dirinya menjabat sebagai Menko Polkam.
Setelah mencari tahu ke Pusat Pelaporan Analisis Transaksi Keuangan.
Bahwa pelaporan tersebut belum ditindaklanjuti selama 10 tahun.
Namun kini sudah ditangani KPK.
Tahun lalu saya tidak tahu, saya bukan Menko Polhukam.
Nah, sekarang saya jadi tahu ketika anaknya itu menganiaya David.
Lalu muncul nama bapaknya pejabat eselon 3 yang kaya.
Lalu saya telepon PPATK, saya ketua tim pengarah tindak pidana pencucian uang.
Ketuanya PPATK, ini sekretarisnya PPATK ya, Pusat Pelaporan Analisis dan Transaksi.
Saya telepon itu gimana uangnya itu?
Oh Pak, itu.
10 tahun lalu sudah kami laporkan, tapi di KPK tidak ditindaklanjuti.
Baru itu saya telepon KPK, ini ada laporan dulu sebelum saya jadi Menko Polhukam.
Jadi saya baru tahu juga sesudah ada peristiwa kriminal itu.
Bahwa si Rafael ini hartanya mencurigakan.
Maka saya suruh periksa dan sudah diperiksa.
Ditemui usai menghadiri rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo dan Kabinet Indonesia Maju.
KPK Firly Bahuri mengatakan perlu validasi serius terhadap laporan LHKPN penyelenggara negara.
Yang jumlahnya mencapai 500 ribu laporan.
LHKPN milik Rafael pun sudah diperiksa dan dilaporkan ke Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan.
Pada tahun 2012 sampai 2014.
LHKPN itu sebagaimana di dalam Undang-Undang 28.
Di pasal 5 itu ada kewajiban bahwa setiap penyelenggara negara itu.
Punya kewajiban dan bersedia untuk melakukan pemeriksaan.
Terkait dengan laporan harta keuangan, kekayaan penyelenggara negara.
Itu kita lakukan.
Dan ada juga di dalam pasal 7 itu disebutkan bahwa.
Setiap penyelenggara negara itu memiliki kewajiban untuk.
Melaporkan harta kekayaannya sebelum, selama, dan setelah jabatan.
Artinya sebelum kita lakukan mereka harus melaporkan kekayaannya.
Selama jabatan juga harus melaporkan kekayaannya.
Dan setelah juga nanti harus kita minta juga laporannya.
Tentu laporan ini adalah kita lakukan pemeriksaan.
Kita nilai tentang kelayakan atau tidak kelayakannya. Karena
Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya memeriksa Rafael.
Untuk mengklarifikasi kembali terhadap kejanggalan harta miliknya.
Senilai 56 miliar rupiah.
KPK akan melakukan penyelidikan jika nantinya ditemukan indikasi.
Pidana dalam hasil pemeriksaan LHKPN Rafael Alun Trisambodo.
Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Jakarta.